Suasana duka menyelimuti keluarga korban kecelakaan Lion Air bernama Fiona Ayu Jean di perumahan Dasana Indah, Kelurahan Bojong Nangka, Kelapa II, Kabupaten Tangerang, Banten.
Tak hanya Fiona yang menjadi korban, ia diketahui turut berangkat bersama seorang asisten rumah tangga bernama Kotijah yang juga turut menjadi korban.
Antarainnya tuh dia nggak pernah yang namanya buka kaca mobil dada-dada gitu ya.
Nah, terakhir tuh pas aku anterin keluar dari pintu, dia masuk mobil, dia buka kaca mobil langsung dadah Cici.
Biasanya kalau pergi jauh nggak pernah.
Nggak gitu, paling Cip jalan ya.
Hal yang tak biasa dilakukan Fiona itu menjadi kenangan terakhir Jane saat mengantar sang adik keluar rumah.
Senin 29 Oktober, Fiona Ayu berangkat ke Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Hari itu, Fiona dan asisten rumah tangganya, Kotijah,
Akan kembali ke rumahnya di Pangkal Pinang, Kepulauan Bangka Belitung, naik pesawat Lion Air.
Tak kunjung dapat kabar adiknya sampai di Pangkal Pinang, membuat Jane bertanya-tanya.
Kabar tentang Fiona ia dapatkan saat menonton televisi dan menemukan nama Fiona dan Khotijah dalam manifest penumpang Lion Air JT610 yang jatuh.
Sementara itu anak Fiona, Dave Ahmad Moeriono menyebut ibunya sempat berpesan agar ia rajin belajar agar nilainya membaik.
Kan sesudah ambil rapot, nilai aku agak drop.
Terus aku bilang janji mau betulin nilainya nanti pas naik semester 2.
Nah, itu leggingnya.
ledgingnya yang biru
Terus mama bilang kalau nilainya jelek lagi diberhentiin sekolah bolanya.
Keluarga Fiona Ayu berharap Fiona segera ditemukan dan jenazahnya bisa dibawa ke rumah untuk segera disemayamkan.
Harapan serupa juga disampaikan keluarga asisten rumah tangga Fiona, Khotijah, di Tegal, Jawa Tengah.
Taswat, ayah Khotijah, mengaku sangat terkejut mengetahui anaknya ikut menjadi korban jatuhnya pesawat Lion Air.
Bare Allah meni silakan silakan ngono. Ngono namane si Khotijah. Dari kecelakaan kapal mabur.
Khotijah meninggalkan dua anak yang masih balita yang kini diasuh oleh kakek dan nenek mereka di.